Kok kursi roda? Ya berangkarnya nggak ada, kalau gue nyari dulu kelamaan nanti. Ya. Ya udah deh. Ya udah, bantuin gue. Bu, ayo Bu, duduk sini ya.
Ayo goreng, bawa ke dokter.
Usus goreng. Batu bata. Lo ngapain di sini? Gue nemenin.
Jangan diem aja, bantuin dong. Cepetan cari brankar. Cari brankar, denger gak? Buruan. Iya. Tenang dulu ya, Bu ya.
Tanya orang, tanya dokter, suster, satpam kek.
Udah, ibu, ibu tenang.

Ya udah bantuin gue.
Bu, ayo Bu, duduk sini ya.
Ke mana sekarang?
IGD, IGD, IGD. IGD.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini sebenarnya siapa lo?
Sih.
Siapa gue maksudnya?
siapa gue maksudnya
Ya bukan siapa-siapa gue lah.
Ya gue tadi di jalan.
Ngeliat ibu ini kecelakaan.
Ya udah gue bantuin.
Ternyata Batu Bata masih punya rasa peduli sama orang lain.
Gue pikir hati dia beneran terbuat dari batu.
Ternyata ada baiknya juga.
Air ketubannya pecah.
Berarti ibu ini sudah mau melahirkan.
Bapak langsung saja bawa ke ruangan bersalin.
Mari, biar saya antar.
Tuh kan, lo si usus goreng.
Lu keidean bawa ke IGD.
Ya gue mana tahu kalau ibu ini mau melahirkan.
Kan gue belum pernah melahirkan.
Lo aja bilang lo gak tau kan kalau ibu ini mau ngelahirin.
Enak aja gue tau kok.
Alah, bohong banget.
Lihat aja bentuknya.
Aduh, gak usah ngeles deh, batu bata.
Enak aja nama gue pangeran.
Pangeran Batu Bata.
Putri usus goreng.
Enggak, batu bata. Enggak. Aduh, bayi saya mau keluar.
Udah mau keluar.
Nanti keburu melahirkan.
Jangan ke mana-mana dulu.
Kamu kan masih diinfus.
Putri ke mana ya?
Pacar kamu yang tadi ngantar ke sini?
Tadi pacar kamu bilang ke saya.
Mau pamit untuk cari makan dulu.
Ya, saya permisi dulu ya.
Udah jam 11.
Tadi terakhir telepon jam 8.
Kok belum pulang ya Putri?
Putri angkat dong.
Teleponnya gak bisa lagi, Putri.
Ya Allah, Putri, kamu ke mana sayang?

Tolong tunggu di luar ya.
Yang boleh masuk hanya suaminya saja.
Ini kelahiran anak pertama ya?
Tapi nggak apa-apa, Bapak temani saja istrinya. Ikut saya ke dalam. Mari. Istri?
Iya.
Usus goreng.
Bayinya sedikit lagi keluar.
Sekarang Ibu tarik nafas pelan-pelan.
Keluar.
Mengejam yang kuat.
Mengejan yang kuat, Bu, tarik dalam.
Selamat ya Pak, bayi Anda perempuan.
Selamat ya, Bu.
saya bukan suaminya
Suaminya.
Kamu masih sama pangeran di sana?
Iya, Om coba hubungin dia dari tadi tapi HP-nya mati.
Dia udah ninggalin kamu sebelum dessert.
Ya udahlah, nanti Om coba hubungin dia lagi.
Thank you, Mel, ya.
Ke mana sih anak itu?
Bisa-bisanya dia ninggalin Mel sebelum acara makan malam selesai.
Gimana kalau Pak Raymond nggak mau kerja sama sama aku?
Gara-gara ulah si pangeran ini.
Eh, ya kenapa ngomong dong?
Gue gak apa-apa. Udah, kasih gue jarak aja.
Gue.
kenapa lo apa sih
Batu bata.
Waktu observasi kamu sudah berakhir ya.
Karena kondisi kamu sudah stabil.
Jadi kamu tidak perlu rawat inap lagi.
Tapi kalau badan kamu masih lemas, kamu bisa istirahat di sini dulu.
Nggak perlu, Sus.
Perut saya juga udah enakan kok.
Bisa diurus ke depan.
Sama-sama. Saya permisi dulu ya.
Putri ke mana ya?
Kok nggak balik lagi ke sini?
Apa jangan-jangan udah pulang?
Pak Toto di mana?
Nggak usah, Pak.
Nunggu di depan aja ya.
Ya?
pak apa yang kamu lakukan
Lagi cari bagian administrasi ya?
Bagian administrasi ada di sebelah sana.
Mari saya antar.